Bisa kalau itu ya. Termasuk yang tidak ada salinan-salinan yang untuk.
Apa namanya, salinan kami sulit untuk mengakses.
Seperti Permensesnek atau kemudian yang lainnya itu mohon kalau bisa dikopikan juga.
Baik, silakan Ibu Menteri Sosial.
Terima kasih, Yang Mulia.
Yang pertama, kami akan menjawab pertanyaan Yang Mulia Bapak Arief Hidayat.
Bahwa bansos di Kementerian Sosial itu bentuknya cash transfer.
Jadi tidak ada dalam bentuk natura atau barang.
Jadi semua transfer ke rekening penerima manfaat 100%.
Kecuali respon kasus, jadi ada yang sakit.
Dan itu dia belum menerima bantuan sama sekali.
Baru kita bentukkan macam-macam.
Jadi kalau untuk reguler kami 100% menggunakan transfer ke rekening PM.
Jadi tidak ada dalam bentuk barang atau natura.
Menjawab pertanyaan Yang Mulia Ibu Eni Nurbaningsih.
Saya mau mohon izin Pak Ketua dan Bapak Ibu Hakim.
Terkait dengan penyaluran bantuan pangan beras dilaksanakan oleh Badan.
Itu apakah tahun 2000 itu hanya 2023 atau sebelumnya gimana?
Sebelumnya sejak 2000, sejak saya menjadi menteri.
Kami tidak ada menyalurkan dalam bentuk barang.
Sejak saya menjadi menteri.
Kemudian yang berikutnya adalah.
Tadi sudah dijelaskan tentang kenapa awal tahun anggaran dicairkan.
Ini bahkan sejak sebelum saya menjadi menteri.
Itu pencairannya sudah bulan Januari.
Karena memang tadi saya jelaskan teorinya.
Kalau mereka itu tidak bisa memenuhi kebutuhan satu bulan untuk hidup itu mereka nggak bisa.
Jadi makanya kita tidak sangat harus sangat disiplin untuk membantu mereka.
Kemudian yang berikutnya adalah.
Bansos yang lain untuk bagi pekerja sosial itu bukan bansos, Ibu.
Jadi pekerja sosial itu kami bayar.
Makanya tadi kami jelaskan ada selisih anggaran.
Antara bansos dan perlindungan program perlindungan sosial.
Sehingga di dalam situ adalah ada pekerja sosial.
Pekerja sosial ini yang mendampingi para PM.
Nanti kami bisa jelaskan mendampinginya seperti apa.
Jadi kalau dia sakit gila misalkan.
Dia gila waktunya ke rumah sakit karena dia harus rutin berobat.
Maka pekerja sosial inilah yang mendampingi.
Kemudian itu dibayar oleh Kementerian Sosial.
Jumlahnya kalau nggak salah hanya sekitar 2.000 seluruh Indonesia.
Jadi itu gaji sifatnya, bukan bansos.
Nilainya sekitar 3 juta per bulan untuk pekerja sosial.
Nah, berikutnya menjawab pertanyaan yang mulia Prof. Guntur.
Saya menggunakan tim gitu, biayanya cukup besar.
Akhirnya saya menggunakan elektronik, Bapak.
Semua. Jadi sekarang ini saya bisa persis tahu.
Berapa realisasi pencairan keuangan?
Ini tadi sempat saya print.
Sempat saya cetak per tanggal 5 April.
Tolong yang realisasi pencairan keuangan.
Jadi kami tahu berapa realisasinya di lapangan.
Kemudian kalau khusus untuk tadi.
Kenapa diserahkan kepada kelompok?
Itu yang kelompok yang kita berikan.
Satu, dia untuk disabilitas.
Dia nggak mungkin bisa pergi ke mana-mana.
Ini gila, yang diserahkan ini gila.
Kemudian yang disabilitas seperti ini.
Dan mereka tinggal sendiri.
Jadi mereka kita serahkan kepada kelompok.
Kelompok itu yang memberi makanan.
Jadi seperti ini laporannya setiap hari.
Jadi kelompok setiap hari setelah menyalurkan makanan itu.
Harus mengirim fotonya kepada kami.
Karena kalau dengan tim itu sulit untuk kami juga.
Nanti kalau itu misalkan.
Si A, kenapa nggak disalurkan?
Keluar bahwa ini belum terima makanan.
Kenapa? Dengan pendamping tadi, Peksos itu.
Jadi kita cek kenapa dia nggak terima gitu.
Maka Peksos itu dan pendamping kami PKH.
Kenapa dia belum dapat terima makanan?
Sehingga dia nggak terima makanan.
Tentang misalkan penyelewengan bansos.
Kami dibantu oleh Satgas di KPK.
Satgas khusus untuk kalau ada sesuatu.
Dan Satgasus yang diberikan bantuan oleh Pak Kapolri ke kami.
Kami punya didampingi dari Pak Kapolri.
Dan dari KPK juga ada mendampingi kami.
Kalau ada dispute tentang penyaluran ini.
Apakah kami misalkan mau komplain?
Kami 24 jam kami punya sisi room.
Kenapa saya nggak terima bulan ini?
Kenapa ini nggak berhak?
Jadi yang kita sebut usul sanggah.
Ini nggak berhak, kenapa ini dapat?
Maka dia bisa melaporkan.
Kalau ternyata menurut kita betul seperti ini, Pak.
Karena sesuai Undang-Undang Nomor 13.
Keputusan data itu ada di daerah.
Jadi karena itu kita kembalikan ke daerah.
Awalnya saya minta daerah mengembalikan 3 bulan.
Tapi tim dari Satgasus.
Terlalu lama Bu Mensos, 1 bulan saja.
Kalau mereka daerah tidak menjawab.
Berarti sanggahan atau usul itu betul.
Jadi ini untuk menjaga data kita.
Apakah data kita betul atau tidak?
Itu kami punya sekarang sudah ada berapa juta relawan ya?
Juta relawan yang dia melaporkan itu.
Jadi ini ada total usulan.
Nah, kemudian usulannya ditolak.
Kami punya datanya ini.
Ditolak bisa oleh di daerah.
Kadang tetanggaan gini saling iri, Pak.
Padahal ya memang dia butuh gitu.
Dia tidak bisa kita hanya lihat memang kondisi rumah.
Contohnya misalkan di suatu daerah.
Di suatu daerah, saya tidak sebutkan.
Itu rumahnya kayak istana di tengah hutan.
Kemudian sekarang dia tidak bekerja.
Jadi itu kita harus cek seperti itu.
Untuk menjaga kualitas DTKS kami.
Jadi untuk komunitas.
Itu tetap kita berikan BNBA.
Di wilayahmu yang diberikan bantuan.
Itu ini A, B, C, D, alamatnya ini.
Jadi dia memberikan ke situ.
Ke yang bersangkutan sesuai data itu.
Kemudian melaporkan melalui foto seperti ini.
Juga ada komunitas anak yatim.
Yang dia tidak ada orang tuanya.
Belum sepenuhnya semua bisa kita bantu.
Jadi seperti ini setiap hari mereka buat laporan.
Mengirim setelah bantu makanan.
Kemudian difoto, dikirim kepada kami.
Jadi kalau mau menyaksikan.
Monggo siapa pun boleh.
Melihat kita saat penyaluran ini.
Siapa pun, kami malah senang kalau semua bisa melihat.
Karena itu transparan bagi kami juga.
Terutama untuk pertanggungjawaban.
Kadang mereka tidak punya KTP.
Permasalahannya kadang kenapa dia nggak punya KTP?
Sehingga yang bersangkutan itu.
Dia nggak boleh dipakai alamat itu.
Nah, kemudian yang berikutnya ini saya kemarin.
Menemukan lebih dari 500 anak.
Itu anak TKI yang ada di Sebatik.
Sehingga padahal dia nggak tahu juga orang tuanya ada di mana.
Mereka ikut di yayasan-yayasan seperti itu.
Jadi kami harus ngurus sampai mereka dapat KTP dulu.
Untuk kami memberikan bantuan.
Kami juga kena pemeriksaan.
Jadi yang pertama dilakukan adalah.
Pencocokan data dengan data Dukcapil.
Setelah itu kita cocokkan lagi dengan BKN.
Setelah itu kita cocokkan lagi dengan BPJS Tenaga Kerja.
Apakah dia gajinya di atas UMK atau bukan?
Kemudian apakah dia termasuk di AHU?
Jadi kita ngeceknya seperti itu.
Sebelum kita yakin bahwa itu berhak untuk diberikan.
Saya kalau saya turun.
Biasanya kalau itu ada dispute.
Jadi misalkan perselisihan baru saya turun.
Tapi kalau tidak itu pun saya selalu mengajak dari perguruan tinggi.
Jadi kalau ada perselisihan baru saya turun.
Yang mungkin Bapak itu memang karena orangnya harus saya tolong.
Rumahnya itu di jurang begitu.
Saya masuk harus jalan kaki 1 kilo gitu.
Atau anak kecil-kecil yang diperkosa.
Kadang ini memperkosa bapaknya gitu kan.
Kemudian ibunya bingung karena.
Karena kenapa ibunya nggak boleh?
Karena ketakutan nggak bisa makan.
Itulah yang saya harus yakinkan bahwa.
Dan itu berkali-kali saya temukan seperti itu.
Itu tadi sudah kami sampaikan bahwa.
Itu sudah kami sampaikan memang.
Tapi memang tanggal 6 itu ada ratas.
Tanggal 7 itu kebetulan di DPR.
Terus kami sampaikan sekalian.
Ya kami sampaikan sekalian begitu.
Waduh, ini nggak nututi kalau harus akhir.
Tadi sudah kami jelaskan dalam waktu 3 bulan.
Bank tidak mungkin mencairkan itu.
Ini saya pikir sudah dijawab yang.
Sejak 2021 kami tidak.